Banjir bandang menghantam wilayah Flores Timur, tepatnya di dua desa, yakni di Desa Lama Nele dan juga di Kecamatan Ile Boleng dan juga Desa Waiburak yang berada di Kecamatan Adonara Timur pada Minggu dini hari.
Banjir bandang yang diakibatkan oleh hujan dengan intensitas tinggi ini mengakibatkan puluhan rumah warga tertimbun lumpur.
Bahkan tak sedikit rumah yang hanyut terbawa banjir.
Dari keterangan Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Kabupaten Flores Timur, dilaporkan 20 orang meninggal dunia, 9 orang luka-luka, dan 5 orang masih dalam tahap pencarian.
Selain itu, jembatan di Desa Waiburak, Kecamatan Adonara Timur, juga dilaporkan putus.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini terkait banjir bandang di Flores Timur,
Kita sudah terhubung dengan Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Kabupaten Flores Timur, Alphonse Hada Bethan.
Selamat siang, Pak Alfon.
Selamat siang, Pak.
Ya, Pak Alfons, ini bagaimana kondisi terkini dan juga proses evakuasi yang tengah berlangsung di sana?
Terputusnya jalan atau akses transport.
Darat secara total, sehingga kami agak kesulitan untuk mobilisasi peralatan untuk evakuasi. Sementara melalui laut, cuaca masih belum bersahabat, hujan dan badai masih terus berlangsung, tapi kita harus paksa.
Lewat laut ya, dalam perjalanan untuk update.
Terakhir data korban, kami masih menunggu.
Laporan dari tim yang sebentar lagi semoga sudah sampai di tujuan.
Oke, ini berarti Pak kalau bisa diupdate.
Bantuan atau proses evakuasi yang sudah berhasil dilakukan di lokasi yang terdampak ini seperti apa, Pak, atau sejauh mana?
Kalau di Desa Lamanele, Kecamatan Ile Boleng, Pak, yang benar itu 5 korban sudah ditemukan.
Korban sudah ditemukan.
Puluhan masih dalam pencarian.
Rumah warga masih tertimbun dan belum bisa kami lakukan carian atau evakuasi karena kesulitan transportasi yang sudah disebutkan tadi.
Sementara kami juga kesulitan soal kantong mayat dan saya sudah berkoordinasi dengan Basarnas Maumere.
Dan sekarang dalam perjalanan tim Basarnas dari Maumere ada yang lewat laut dan darat, Pak.
Untuk logistik dan.
Peralatan juga kami menanti laporan dari tim.
Ntar akan diturunkan setelah ada laporan.
Karena kesulitan transportasi tadi.
Oke, kemudian untuk total dari atau para pengungsi, para korban ini seperti apa, Pak?
Kondisinya apakah sudah ada lokasi pengungsian dan seperti apa kondisinya?
Masyarakat di dua desa atas inisiatif Camat dan rekan Mustika.
Itu dihentikan sementara.
Dan akan menjadi pengungsian tetap setelah pengiriman tenda tenda dari BPBD itu sudah dibangun di lokasi yang sudah ditempati sekarang.
Sehingga tidak berdesakan.
Korban terdampak.
Dugaan sendiri ini apa penyebabnya, Pak?
Banjir bandang ini?
Di Lamanele itu, Pak.
Samping banjir biasa juga longsor.
Itu akibat hujan yang sangat lama durasinya dari dalam 2 hari ini, Pak.
Hampir sepanjang hari dalam 2 hari ini, 3 hari ini.
Hujan yang terus menerus.
Iya, ini ada berapa kepala keluarga, Pak, yang terdampak?
Kalau di Waiburak, Kecamatan Adonara Timur, berdasarkan laporan sementara itu.
30-an rumah.
Desa Lamanele, Kecamatan Ile Boleng, sekitar 40-an rumah.
Oke, kemudian Pak Alfons, ini tadi Anda katakan Anda masih menunggu kembali update mengenai korban.
Tapi sejauh ini informasi yang sudah masuk mungkin bisa Anda informasikan ke kami, Pak.
Berapa jumlah korban yang sudah terdata terakhir?
Terakhir tadi sudah disebutkan yang 5 korban di Laman.
itu sudah terdata

itu sudah ditemukan
Lima yang hilang sudah ditemukan.
Yang tewas sejauh ini, kemudian yang luka-luka seperti apa, Pak Alfons?
Yang luka-luka ada.
Ya, Pak Alfons, ini tentu kita berharap cuaca hari ini lumayan mendukung.
Kemudian juga akses yang terputus bisa segera diperbaiki agar nantinya proses evakuasi.
Ini bisa berjalan dengan lancar.
Pak Alfons?
Hada Bethan, Kepala BPBD Flores Timur, terima kasih atas informasi Anda.
Dan selamat kembali beraktivitas, Pak Alfons.
Terima kasih, Pak.